Ibu. Bu. Jaka, kamu. Akhirnya Ibu sadar juga. Ibu ada.
Ibu teh kenapa ninggalin Jaka?
Jaka, ibu teh nggak ninggalin Jaka.
Ibu mencari Jaka.
Tiba-tiba ibu terpeleset di sungai.
Ibu udah gak sadarin diri lagi, Jaka.
Ini Nenek Sumbi.
Nenek ini telah ngobatin ibu.
Terima kasih ya, Nek.
Itu cuma air sumur biasa.
Sekarang kamu istirahat dulu.
Badan kamu itu masih.
Sok atuh Ibu tidur lagi.
Dibaringin lagi badannya.
Makasih ya, Nek.
Sebenarnya air itu teh air apa?
Itu cuma air sumur tua biasa, nak.
Tapi kok bisa nyembuhin?
Ibu kamu itu sembuh karena hati kamu yang sangat bersih, Nak.
Dan air sumur tua itu.
Bisa dibuat obat.
Karena kamu juga yang mengambilnya.
Cobalah air itu untuk membasuh wajah kamu.
Mudah-mudahan wajah kamu itu akan bersih kembali.
Air itu bisa menghilangkan tompel di wajah saya.
Dan juga di tangan saya gitu.
Dan itu jika kamu percaya dan yakin.
Ya udah nih kalau gitu mah.
Saya mau ngambil airnya lagi.
Sudah lama saya pengen menghilangkan tompel.
Dalam wajah saya dan juga tangan saya.
Dan wangi.
Yang ngambil ih.
Akang yang ngambil jadi bau, aneh saya mah.
Bang, ya udah kan si Tompel disuruh ngambil air aja di sini.
Tukang.
Coba kamu ambil air di sumur ini.
Tompel. Coba. Ayo.
saya mau datang
tak usah takut tenang aja kakak
Atuh makanya wani juga.
Eh, ente bau bangke tapi wangi pisan.
Ih.
Air itu teh ternyata betul-betul ajaib, betul-betul mujarab.
Tompel di wajah saya bersih.
Ternyata air ini betul-betul mujarab. Jaka, Jaka.
Lihat, lihat, wajah saya bersih. Wajah saya bersih.
Bersih wajahnya.
saya juga mau
Jaka, Jaka sekalian.
Saya juga minta diambilin airnya, barangkali bisa mengobati penyakit istri saya. Ya. Saya juga ya, saya juga ya.

Ambil lagi tuh, ada yang belum.
Bu, lihat Bu, wajah Jaka sekarang udah bersih.
Jaka, Jaka anak ibu.
Itu Jaka. Jaka anak ibu.
Ya ampun, Jaka, kamu ganteng banget sekarang. Bu, sekedap.
Nek. Nenek.
Karena melihat sumur aneh dan arang aneh dan kita.
Ini dan kita jual sebagai obat pada warga.
Ide bagus ya.
Kang. Ya sudah tuh, Kang.
Kita ambil air sumur ini.
Nek, Nek Sumi.
Nek Sumbi lihat wajahku.
Bu, Aina Sumbi teh mana?
Ibu nggak lihat, ibu tadi tiduran.
Mungkin nenek udah pergi kali, Jaka.
Kenapa airnya bisa busuk seperti ini?
Kalau Jaka yang ambil, airnya bisa wangi.
Belakang ya. Hati-hati Sucil.
Gimana kalau kita suruh dia ambil air sumber ini, Kang?
Siapa tahu kalau dia ngambil bisa jernih, Kang.
Cil, kamu pakai ini. Ambil air sumur ini.
Jangan Ucil, Kang. Ntar Ucil kecebur.
Kamu.
Dua, tiga.
Kenapa kalau yang ambil Jaka?